Batoknya, ada pula yang menambahkan pemanis gula dan es batu agar terasa lebih nikmat. Tapi tahukah
Anda, kelapa juga memiliki varian lain dengan manfaat yang berbeda. Serupa tapi tak sama. Ada kelapa muda dan ada kelapa hijau. Dua jenis kelapa ini nyatanya memiliki perbedaan dari segi bentuk maupun kandungannya.
Ada kelapa hijau, ada kelapa muda.
Kalau dilihat dari bentuknya nih, si kelapa hijau ini dia bentuknya lebih kecil, ada warna pinknya di atas, tapi isi kandungan airnya itu dia lebih banyak.
Kalau yang kelapa muda, dia bentuknya lebih besar, tapi dia ada dagingnya. Isi kelapanya yang warna putih yang biasa kita makan tuh.
Kalau dari fungsinya nih, si kelapa hijau ini punya fungsi dan manfaat yang cukup baik bagi tubuh.
Seperti antivirus, antiseptik, menetralisir racun, dan juga bagus untuk kesehatan ginjal dan juga jantung.
Kalau si kelapa muda ini dia juga punya manfaat yang cukup baik bagi tubuh.
Seperti mengurangi tekanan darah, menuruni gula darah, kemudian juga bagus untuk menurunkan berat badan dan juga mencegah batu ginjal.
Meski keduanya sama-sama memiliki manfaat bagi tubuh, tapi kelapa hijau
Ternyata memiliki kandungan nutrisi yang lebih banyak dibandingkan kelapa muda biasa.
Untuk menjaga keseimbangan cairan tubuh atau mencegah dehidrasi.
Sebenarnya baik air kelapa muda biasa atau air kelapa hijau itu bisa kita pakai.
Tetapi ketika kita ingin manfaat lebih itu adalah kemampuan air kelapa itu bisa membantu kita untuk mencegah terkena virus.
Seperti maksudnya mencegah kita dari gangguan batuk, pilek, kemudian sakit.
Gangguan pelemahan imunitas lain, maka tidak cukup air kelapa biasa.
Nah, kalau seperti itu tujuannya disarankan untuk memilih air kelapa hijau.
Diakui salah satu penjual kelapa, sebelum pandemi kelapa muda dagangannya dalam sehari bisa terjual hingga 200 buah.
Namun sejak pandemi, penjualan kelapa hijau justru meningkat. Dua yuk.
Karena kandungan air kelapa ini dipercaya mampu menangkal virus dan memiliki antioksidan yang baik bagi tubuh.

tapi setelah corona kita bisa memiliki air kelapa yang lebih baik bagi tubuh

Lebih laku kelapa hijau.
Kelapa hijau sehari bisa laku 100 biji sampai 80 biji.
Karena bagus manfaatnya buat antibody lagi corona begini.
Selain sebagai antioksidan, konsumen lebih memilih kelapa hijau karena dianggap punya segudang manfaat.
Kelapa hijau itu bagus buat semuanya ya.
Kalau misalnya keracunan, bagus juga.
Kalau misalnya susah keturunan, bisa bagus juga.
Kelapa hijau dicampur sama kunyit, direbus.
Jadi minum airnya itu anget-anget.
Kelapa hijau dan kelapa muda boleh dikonsumsi setiap hari.
Tapi perlu dicatat nih, agar manfaatnya lebih terasa.
Disarankan Anda meminum air kelapa tanpa ditambahkan pemanis seperti gula atau susu.
Vinanda Rahma, Robin Kitt, Jakarta.